Oke. Yaudah, kalau gitu aku.

Gue harus ke Dojo Macan Putih. Waduh, sorry nih boy. Gue juga harus balik lagi. Sebenarnya sih gue pengen banget ikut ke Mapot. Cuman, ya gimana ya? Gue udah janji sama mak gue. Iya boy. Ntar kapan-kapan kita main deh ke Dojo Macan Putih.
Ya sekalian gue pengen belajar juga sih bela diri di situ. Ah, apaan sih lu berdua? Lu berdua kan udah jago.
Bela diri. Tapi kan makin banyak belajar makin pinter nantinya biar gue bisa. Biasa aja, Beb. Lu pinter ya? Pinter lah, kan keseringan diceramain sama Mas.
Aku boleh ikut gak mau ngeliat kamu latihan di dojo itu? Boleh-boleh aja. Apa sih yang nggak boleh?
Buat kamu. Aduh, ah, panas, panas. Udah yuk kita pulang aja. Kalau pulang yuk. Yuk.
Ini tempat makan kesukaan saya sama anak saya, Kang Abah. Kami sering banget makan di sini.
Saya jadi tidak sabar teh pengen kenal sama anak teteh. Padahal ya kemarin pas Akang Abah pulang.
Nggak lama anak saya pulang. Paling bedanya cuma semenit. Coba ya, saya teh pulangnya agak lama sedikit.
Barang semenit pasti ketemu teh. Puguh. Iya. Ya, lain kali teteh kalau saya ke rumah.
Kalau masih betah kenapa pengen pulang? Ya, sekedar jaga jarak aman aja, Teh.
Ya karena kan kita belum muhrim.
Eh, belum muhrim lagi.
Bukan muhrim, maaf.
Ya beda kalau orang-orang yang sudah menikah.
Sama teh ya. Mereka mah beda.
Emangnya kalau udah nikah kenapa?
Ya beda aja seperti kondektur bus suka teriak-teriak teh.
Rapat, rapat, rapat, rapat.
Tancap gas terus.
Datang ke sini kemarin.
Dia mengajak Boy duel.
Dan ini sangat menarik.
Dan ini juga harus kita selenggarakan.
Yo, Sensei.
Iya om, saya setuju om.
Tapi saya tahu betul karakter Boy.
Dia gak akan melakukan pertarungan ini sama Rey Moraga.
Mau itu duel di atas ring.
Karena pada dasarnya.
Boy itu suka mengalah.
Dan dia tipe orang yang menghindari kekerasan.
Dia akan mau melakukan hal ini.
Kalau dia benar-benar terdesak.
Dan memang udah gak ada pilihan lain.
Kalau boy menolak.
Harus ada yang kita pikirkan imbasnya.
Bisa saja kepada anak jalanan.
Kemungkinan juga macan putih.
Mereka akan menyerang kita.
Satu lagi, bagaimana caranya?
Kita harus berpikir supaya Boy mau menerima tantangan ini.
Sangat menguntungkan dalam bisnis.
Iya sih, Om.
jangan lupa subscribe channel ray muraga
Belum.
untuk lebih banyak info terbaru
Ini.
sampai jumpa lagi
iya si om
tapi seperti saya tadi bilang om

Ada Bang Chandra juga ya?
Aduh, Bang Chandra, sebuah kehormatan banget nih ya Bang Chandra bisa ngelatih di sini.
Yang ada buat gue kehormatan karena gue bisa masuk ke dojo macan putih.
Boy, Ray Moraga datang ke sini.
Dia mengajak kamu duel. Ray itu kalau nggak salah itu yang juara MMA 3 kali itu.
Dia mengajak kamu duel. Gimana?
Dan lo mesti tahu, Boy. Rey Moraga sekarang ikut Black Cobra.
Nanti saya pikirin dulu, Om.
Kalau gitu saya mau latih dulu ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Salah ya? Balas. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Itu bukannya Clara ya model yang waktu itu mama kamu kenalin? Iya. Ya itu murid baru di sini, baru masuk.
Kamu harus hati-hati, Boy. Takutnya dia itu sengaja aja masuk ke sini pengen PDKT sama kamu.
Rev, aku rasa Clara gak kayak gitu deh.
Biasanya kalau orang mau deket sama aku tuh udah ada tanda tandanya.
Tapi kayaknya Clara beda deh.
Dia beda kayak Angel, kayak siapa yang deketin aku. Dia beda gitu.
Ya, tapi tetap aja kamu harus hati-hati.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Dia siapa, Boy? Mau ikut latihan juga?
Enggak, dia pacar aku.
Oh, pacar kamu.
Oh ya udah deh kalau gitu, Reva, Boy, aku mau siap-siap dulu ya.
Kamu bilangnya pacar sih?
Ya, tapi kan kita belum pacaran.
Ya udah aku ngomong kayak gitu sama dia.
Biar dia tuh gak berani deketin aku lagi. Biar kamu makin yakin sama aku.
Yaudah, kalau gitu aku siap-siap ya.
Enggak, aku liatin aja.
Kok liatin doang, ikut aja.
Enggak, ah, aku liatin aja.
Yuk, masuk dulu, Mek.
Ya elah, enggak lah, santai aja. Yuk.
Enggak, beneran gak usah, gak usah.
Lagian gue juga nggak bisa, soalnya gue ada janjian sama Dado mau ke perpustakaan.
Oh gitu. Oke deh kalau gitu yaudah. Salamin sama Dado ya.
Dan thank you udah nganterin.
Kita kayak cewek apaan.
Dadah. Salam untuk Mondi juga. Ya.
Jangan kangen-kangen sama gue aja.
Kamu di mana sih? Ini aku udah di kafe nih.
Yang, sorry nih aku agak lama nih.
Tapi bentar lagi aku sampai kok.
Kamu pesenin makanan aja dulu ya, kamu masuk duluan.
Oke deh kalau gitu, hati-hati ya.
Tah gitu teh ceritanya.
Kunaon si Neng tau-tau ada di sini?
Akang Abah kenapa?
Ada apa sih? Kok kayaknya ngumpet-ngumpet gitu?
Pengen aja main umpet umpetan kayak anak kecil dulu.
Ih, nggak inget kita udah tua apa Kang Abah?
Justru biar awet muda teh.
Sekarang Akang Abah juga udah awet muda.
Eh, kita jalan yuk, Teh.
Bener gak ada apa-apa?
Gak ada apa-apa.
Gini, pas nangis coba Clara mukul.
Nah.

Markas Black Cobra kita pindahin ke sini.
Dan dengan nama dojo ini,
Kita akan semakin aman dari pengawasan polisi.

Bang.
Gimana mengenai tantangan Bang Rey ke Boy?
Sampai saat ini belum ada konfirmasikan dari mereka.

Gue juga gak sabar.
Terima konfirmasi tantangan dari mereka.
Sebetulnya gue udah kenal wataknya Boy.
Boy gak akan ngeladenin gitu aja.
Tantangan Bang Rey.
Mendingan kita samparin aja ke rumahnya, Bang.
Keluarga Boy nggak ada hubungannya dengan ini.
Coba kita tunggu satu hari lagi.
Kalau dia nggak datang juga.
Besok kita datangin dojonya.
Gue mau lihat-lihat di dalam.